Dua pesawat tempur milik TNI AU F-16 AB TS-1610 dan TS-1601 telah dimodifikasi melalui program.
Falcon Star EMLU di Skadron Udara 3 Lanud Iswahjudi Madiun, Jawa Timur. Dari total 10 unit F-16
Dua unit telah ditingkatkan kemampuannya oleh anak bangsa dengan didampingi pihak pabrik F-16.
Asal Amerika, Lockheed Martin. Sedangkan unit ketiga hingga 10 dalam tahapan pengerjaan. Seluruhnya.
Dilakukan oleh ahli dan teknisi Indonesia. F-16 hasil modifikasi ini disebut memiliki peningkatan.
Kemampuan pertahanan udara lebih baik, aman dan presisi, serta memiliki kemampuan jam terbang.
Hingga 8.000 jam. Ini adalah program untuk meningkatkan kekuatan struktur yang pada
Falcon Star. Kemudian untuk AMLU adalah untuk meningkatkan kemampuan.
Dalam peperangan, baik itu radar, avionik, dan juga sistem persenjataan.
Dalam roll out F-16 tersebut, Menteri PPN dan Kepala Bappenas, Suharso Monoarfa menjelaskan
Modifikasi 10 unit pesawat F-16 ini mampu menghemat anggaran negara dalam membeli alutsista TNI.
Dengan cara ini kita melakukan penghematan luar biasa. Anggaran untuk ini misalnya sekitar
Juta dolar per satu pesawat, bandingkan dengan.
Membeli yang baru nilainya itu sekitar 90 juta. Karena itu pemerintah sangat concern sekali. Kalau
Hal-hal seperti ini bisa kita lakukan. Selain memiliki senjata modern dan mematikan,
Lebih jauh dibanding radar sebelumnya. Program Falcon Star EMLU ini didasari kebutuhan operasional TNI AU. Teknologi pesawat
F-16AB merupakan teknologi yang sudah tua, terutama sistem senjata dan radar yang menggunakan teknologi.
Buatan tahun 80-an. Tika Beremau, Devi Fitriana, Madiun, Jawa Timur.